Makanya usus goreng.
Jadi orang itu jangan pernah punya niatan buruk ke orang lain.
Kena sendiri kan?
Lo yang punya niatan buruk terhadap gue.
Ini kan? Lo yang salah.
Udah deh, daripada kita berdebat di sini.
Mendingan kita ikutin tuh.
Ya udah sih mbak, kan saya minta tolong.
Tadi saya salah, soalnya banyak banget yang pesen nih, pusing ini juga.
Ya saya kan membeli, Mas, jangan sembarangan loh.
Yaudah kalau nggak mas ambil sendiri, kasian tuh masa cewek yang nganterin sih.
Saya kan customer, ya raja ya bebas.
Ya bebas ya, raja apa.
Saya bawa uang ya Mas ya ke sini buat bayar makanan yang mahal di sini.
Saya nggak peduli mau customer, mau owner, ambil aja sendiri. Saya
eh saya kasih bintang rating satu mau gak
Saya manajer di sini.
Oh, Bapak manajer ya?
Nih Pak, Bapak punya pelayan Pak nggak becus Pak.
Saya mesen makanan tapi nggak sesuai, Pak.
Saya minta ganti rugi, dia malah.

Pangeran, kamu ke ruangan saya sekarang.
Mas, silahkan duduk, Mas. Nanti saya order yang baru ya, Mas ya.
Enggak, udah saya udah males.
Lama, pesannya lama, pelayanan juga nggak bener.
Mas, mas tuh, Pak.
Pak, lihat kan?
Dianya aja yang agak-agak aneh.
Pangeran, ke ruangan saya sekarang.
Tahan.
Jangan sampai emosi pangeran.
Lo kan gak mau dipecat dari sini.
Ingat, lo butuh kerjaan ini.
ingat lo butuh kerjaan ini
Gimana? Udah dapet kabar dari Putri?
gimana udah dapet kabar dari putri
Chat gue belum dibales.

Semoga dia baik-baik aja deh.
Atau mungkin dia udah dapat kerjaan.
Jadi dia gak bales chat lo?
Terus dia lagi fokus kerja.
Itu mungkin aja sih.
Tapi nggak tahu juga.
Soalnya Putri kan gak ngabarin gue.
Kan udah satu rumah sama dia.
Harusnya bisa lebih connect dong sama dia.
Meskipun Putri tinggal serumah sama gue.
yang ada nanti putri malah gak nyaman lagi sama gue

Pokoknya selagi Putri aman.
Terus nggak diganggu lagi sama pangeran.
Buat dapetin dan taklukin hatinya Putri.

Soalnya sekarang kesempatan lo lagi gede banget.

gak semudah itu juga kali chat
Masjid. Ya.
Meskipun pangeran denial perasaannya sama Putri.

Pangeran juga menaruh perasaan ke Putri.
Mentang-mentang namanya pangeran.
Di mana-mana suka-suka.
Bikin masalah ke mana-mana.
Udah berapa kali ini.
Pak Regar.
Pak.
Bapak kok kelihatan uring-uringan gitu?
Prince, pangeran maksud Bapak?
Emangnya pangeran kenapa, Pak?
After kamu pergi dari kontrakan saya.
Giliran pangeran yang datang.
Mau nginep di kontrakan saya.
Karena dia ada masalah di rumahnya.
pangeran yang terjadi
pangeran yang terjadi
Aku
Kayaknya saya harus mengulur kesabaran deh, Riz.
Tau gak, Riz?
tau gak riz
Itu tidur seenaknya.
Masa dia tidur di kasur saya?
Kamu aja tidur di kasur Palembang kan?
Malah saya yang tidur di situ kan.
Saya jadi masuk angin.
Semau-maunya aja.
Beda banget sama kamu, Riz.
Ternyata bener ya.
Kalau pangeran tuh keluar dari rumah.
Dekat rumah kamu ada kontrakan kosong nggak ya?
Nggak bisa jauh-jauh dari my future family.
Pengen deket sama Bu Nawang.
Ada gak sih?
Kamu keberatan ya kalau saya ngontrak deket deket rumah kamu?
Enggak, Pak, nggak sama sekali kok.
Pangeran nanti ikut pindah juga sama Pak Regar.
Justru saya pengen ngontrak.
Dekat-dekat rumah kamu.
Saya cariin ya, Pak.
Kamu memang calon menantu yang baik.
Batu bata, makanya jangan ngeremehin orang lain.
Waktunya gue balik kerja lagi.
Kamu ke ruangan saya sekarang.
Emangnya ada masalah apa ya, Pak?
Gak usah banyak tanya.
Lagian lo ngapain sih di toilet, usus goreng?
Eh, bukan urusan lo ya.
Ya urusan gue lah.
Lo tuh lama banget di toilet, tau gak?
Bikin semua orang di sini repot.
Udah, cukup. Gak usah ribut.
Tapi Pak, saya kenapa disuruh ke ruangan Bapak?
Kalian berdua itu masih sama-sama training.
Jadi satu salah semua salah.
Makanya usus goreng.
Jadi orang itu jangan pernah punya niatan buruk ke orang lain.
Kena sendiri kan?
Lo yang punya niatan buruk terhadap gue.
Lo. Lo. Lo yang salah.
Udah deh, daripada kita berdebat di sini.
Mendingan kita ikutin tuh. Ayo. Ih, apaan sih? Gue gak mau, orang gue gak salah kok. Salah.
Putri dan Pangeran.
Jangan bikin atasan tambah marah.
Gue gak melakukan apa-apa ini.
Yang bener dong kalau mau duduk.
Lo gak usah.
Udah cukup, cukup, cukup.
Apa yang cukup?
Diem deh, Pak. Urusan saya belum selesai sama dia.
Kok saya dibentak?
Tadi saya kepancing emosi.
Karena ulah dia.
Enak aja lo, orang gue aja gak bikin salah.
Gue jadi dibawa ke sini.
Kenapa gue ditabrak tadi?
Udah cukup. Selalu deh bikin masalah. Cukup debatnya.
Saya udah bilang, kalian tuh tim.
Pangeran, kamu bilang.
Kamu punya pengalaman kerja di seluruh
Restoran Indonesia. Sampai
Asia Pasifik. Mana buktinya?
Kamu ngurus orderan kamu aja nggak becus.
Ya customer sini yang aneh, Pak.
Beda sama di luar negeri.
Kenapa lama banget di toilet? Hah?
Pak, saya tuh gak bermaksud lama-lama.
Saya harus mengeluarkan semua kotoran dalam perut saya.
Nggak bisa diprediksi, Pak, waktunya.
Bohong, kebohongan terbesar itu, Pak.
Dia sengaja lama-lama di toilet.
Supaya saya kewalahan ngadepin.
Yang sangat-sangat beda dengan customer di Asia Pasifik lainnya.
Supaya saya dipecat.
Dan kena masalah.
Lo bilang lo sangat berpengalaman, tapi lo gak bisa handle pekerjaan sendiri.
Ya beda lah di sana tuh.
Customernya satu persatu di sini banyak banget kan.
Pusing gue. Cukup, udah cukup.
Tapi kan saya nggak salah, Pak.
Saya kasih kesempatan buat kalian berdua.
Sekali lagi ya.
Dan sekarang udah jamnya istirahat.
Tenangin diri kalian.
Jalin keakraban berdua.
Saya nggak mau, Pak.
Saya setuju, Pak.
Saya akan menggunakan waktu ini untuk nenangin diri saya.
Dan introspeksi diri.
Berdua bersama dia.